Satu hari lagi revisi Undang-Undang MD3 di DPR akan berlaku, besok tepatnya ya.
Presiden Joko Widodo menegaskan ia tidak akan menandatangani revisi undang-undang ini.
Meski ia tahu bahwa undang-undang ini akan berlaku sekalipun tanpa tanda tangannya.
Hari ini kan sudah berakhir dan saya perlu sampaikan saya tidak menandatangani undang-undang tersebut.
Saya sadar, saya ngerti, saya tahu bahwa sesuai ketentuan undang-undang itu tetap akan berlaku.
Walaupun tidak ada tanda tangan saya.
Tapi untuk menyelesaikan masalah itu berarti masyarakat silakan uji materi ke MK, udah.
Kenapa tidak saya tanda tangani ya, saya menangkap.
Keresahan yang ada di masyarakat, kenapa tidak dikeluarkan Perpu?
Ya sama saja, Perpu itu kalau sudah jadi kan harus disetujui oleh DPR gitu loh.